Kejaksaan Agung akan menghadirkan Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo ke Pengadilan Tipikor untuk bersaksi. Kehadiran Dito berkaitan dengan kemunculan namanya dalam kasus dugaan korupsi pengadaan Menara BTS yang menjerat Menteri Komunikasi dan Informatika.
Direktur Penyidikan Kejaksaan Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Kuntadi menyampaikan kehadiran Dito sangat krusial dalam membongkar kasus korupsi pengadaan menara BTS.
Namun belum ada informasi terkait waktu pemanggilan Dito sebagai saksi ke Pengadilan Tipikor Jakarta. Hari ini.
Nama Menpora Dito Ariotedjo muncul saat Komisaris PT Solitech Media Sinergi Iwan Hermawan bersaksi di Pengadilan Tipikor pada 26 September lalu.
Iwan Hermawan menyatakan Dito menerima uang sebesar 27 miliar rupiah. Oke.
Jaksa Agung sudah menetapkan 11 orang tersangka dalam kasus yang merugikan negara.
Untuk pemeriksaan yang bersangkutan kan rekan-rekan memonitor ya.
Tentunya nanti kalau kami periksa lagi pasti rekan-rekan akan tahu.
Tapi yang jelas kami akan selalu mencari alat bukti yang ada untuk membuat terang peristiwa tersebut.
Ada hal yang menarik dari hasil penyidikan kami sementara.
Dari keterangan-keterangan yang telah kami himpun, kami pastikan uang-uang yang mengalir tersebut.
Merupakan uang hasil tindak pidana korupsi terkait dengan proyek pengadaan.
Keberadaan BTS. Pak Dito itu pasti kami juga hadirkan di persidangan. Nanti rekan-rekan.
Juga monitor keterangannya di persidangan. Karena itu kepentingan saksi juga penting buat kepentingan pembuktian di persidangan bagi penuntut umum.